Dan kita sudah bergabung dengan koresponden CNN Indonesia, ada Desi Aritonang di kawasan kediaman Bobby Nasution di Gedung Medan International Convention Center, Sumatera Utara.
Dan langsung saja kita sapa Desi yang sudah di sana. Cantik sekali dengan kebayanya hari ini ya.
Dan di belakangnya sudah banyak sekali kereta kencana dan juga andong.
Desi, bisa Anda jelaskan bagaimana ini persiapan di pagi hari ini? Karena kita berdua juga jadi ikut deg-degan ini dalam persiapannya. Seperti apa?
Iya, selamat pagi Iqbal dan juga Puspa. Sedikit saya koreksi, ini bukanlah kediaman Bobby. Ini adalah MICC, semacam JCC-nya Jakarta lah seperti itu.
Di sini tempat berkumpulnya para kereta kencana dan juga andong yang jumlahnya kalau ditambah 7 kereta kencana ditambah 15 andong ada sekitar 22 kuda banyaknya, sekitar 30 kuda lah di sini berada.
Dan setelah kemarin kita sibuk dengan pesta adat Mandailing semalam suntuk, sekarang kita agak lebih
Santai karena memang hari ini adalah pesta resepsi yang nantinya kemeriahan di Solo itu akan kita rasakan juga oleh warga Medan di sini.
Karena memang ada 7 kereta kencana yang dibawa langsung dari Solo menggunakan jalur darat dan laut, menggunakan truk, baik keretanya maupun kudanya.
Dikirim ke sini pada mulai dari Sabtu di Solo sampai pada Rabu kemarin, dan mereka nginep di sini dipersiapkan dirawat untuk supaya kudanya tidak stres.
Nah, di belakang saya sudah ada sebanyak 7 kereta kencana nanti yang akan dinaiki oleh
Baik pengantin, kemudian Presiden Joko Widodo dan keluarga, serta keluarga besan yaitu keluarga dari Nasution.
Di sini di belakang saya yang pertama akan saya tunjukkan adalah kereta yang akan dinaiki oleh keluarga besan.
Ini dengan kuda yang ditutup oleh warna biru.
Nanti di sini akan dinaiki oleh Ibu Ade Hanifah Siregar beserta Bapak Doli Siregar selaku besan dari Pak Presiden.
Kemudian di sini sudah ada kereta Pak Presiden sendiri yang nanti akan ditunggangi.
Beserta Ibu Iriana dan juga Kaesang.
Di sini sudah ada Pak Mujiono yang sudah siap-siap berada di sana.
Kita lihat di sini keretanya juga banyak dihiasi oleh nuansa-nuansa kain dekor khas Mandailing.
Beserta juga dengan kain ulos, juga dengan kain-kain sarung songket.
Beserta bunga-bunga yang sudah menghiasi semua 7 kereta kencana ini.
Dan sekarang saya di sebelah sini sudah ada kereta yang akan membawa pasangan pengantin, yaitu Kahiyang Ayu dan juga Bobby Nasution.
Di sini kita lihat.
Lebih heboh dari kereta-kereta yang lainnya.
Sudah ada bunga-bunga segar, kemudian juga ada sarung songket yang menghiasi atap.
Kemudian juga tempat duduk yang sudah dihiasi kain putih.
Tandanya kain yang menandakan adanya pengantin baru.
Seperti itu kita tahu ya, nuansa putih selalu mewarnai sebuah pernikahan.
Dan ada juga buah-buahan berada dalam di sana.
Juga ada kain ulos dan kain khas dekor Mandailing yang berada di sini.
Juga melati-melati yang menandakan inilah si pasangan pengantin baru.
Dan tanya itu semua juga sudah dipersiapkan sejak seminggu yang lalu bagaimana agar kuda-kuda ini tetap sehat, fit, dan tidak stres.
Ketika nanti sampai hari hanya bisa berjalan dengan baik dan lancar.
Dan sekarang kita akan ngobrol-ngobrol dengan salah satu kusir.
Ya, ini adalah koordinator kusir dari 7 kereta kencana.
Dan juga sebagai kusir yang akan membawa pengantin Kahiyang Ayu dan Bobi Nasution.
Selamat pagi Pak Sunardi.
Selamat pagi, Mbak.
Bagaimana Pak persiapan dari Bapak sendiri yang udah mungkin sering ya Pak ya selalu membawa kereta kencana ini?
Mulai dari Solo, mulai dari Pak Presiden melakukan kegiatan kenegaraan juga ya.
Bagaimana persiapan untuk Bapak membawa di kereta-kereta ini di Medan ini, Pak?
Ya, kita persiapan dari itu minggu yang lalu, berangkat dari Solo malam minggu.
Nyampe sini hari Kamis malam.
Berarti 4 hari.
Ini kan menggunakan jalur darat ya Pak ya.
Pakai truk lagi ya Pak ya, juga jalur laut.
Pasti kuda-kudanya ini stres sekali, Pak.
Bagaimana untuk mengatasi supaya kuda ini sekarang akhirnya fit, Pak?
Kita harus apa Mbak ya, dikasih apa itu doping.
Kalau enggak ya nanti kita harus membawa obat.
Biar nanti kalau stres kita harus siap-siap, kita membawa vitamin-vitamin gitu buat di perjalanan.
Supaya nanti kuda nggak stres gitu.
Jadi kalau nanti.
Kan jadi tiap pagi, sore itu kita berhenti ngasih makan biar nggak stres gitu.

Khusus nggak sih, Pak?
Bagaimana persiapan untuk hari ini? Karena kan cukup unik ya.
Pak ya, kotanya juga berbeda, alurnya berbeda. Apakah sudah hafal gitu, Pak?
Belum, Mbak, masalah kota kelihatan kayaknya enggak di Medan.
Kayaknya sama aja di Solo.
Cuma ya cuma masalah apa itu ngomongnya, anunya itu agak lain gitu.
Sama bahasanya itu.
Agak lain ya.
Ada permintaan khusus nggak sih Pak, baik dari pengantin maupun presiden sendiri untuk kegiatan hari ini, Pak?
Enggak, Mbak, biasa aja.
Mengenai kuda-kuda sendiri tadi Bapak sempat sharing ke saya juga bagaimana Pak Presiden meminta kuda betina seperti itu.
Kuda betina itu kan lebih jinak, Mbak, daripada laki.
Soalnya ini kan kita apa itu membawa kuda betina itu kan apa itu dia nggak berair.
Kan ini cuma ada berapa ya?
12 ekor, 14 itu lakinya ada 2.
Cuma agak berisik lah.
Kemarin kan waktu itu Mas Bobi di Solo kan saya pakai kuda laki-laki lah.
Ini di sini saya ganti pakai kuda saya yang perempuan semua biar enggak berisik gitu, Mbak.
Oh, jadi belajar dari pengalaman di Solo, kemudian saat ini akhirnya dua-duanya kuda betina ya Pak?
Kita nggak bawa serep, ini jauh-jauh, jadi kalau nanti ada apa-apa kan yang dapat teguran terutama saya yang.
Bagaimana nanti proses pemulangannya juga Pak? Nanti kita tahu kan ini akan kembali lagi ke Solo gitu Pak.
Ya, nanti pulangnya kelihatan besok, Mbak.
Jadi nanti kita habis acara ini, nanti kita balik ke Cavalry untuk mempersiapkan kudanya, ya kasih makan.
Untuk vitamin dia buat perjalanan besok.
Di Solo kan masih jauh juga.
4 hari lagi paling baru nyampe ke Solo.
Terima kasih Pak Sunardi.
Ya, nantinya Presiden akan datang ke MICC Medan.
Ini sekitar pukul 8.30 untuk bersiap-siap nanti pukul
9 kereta kencana atau kirap ini nanti akan mulai keluar dari kawasan MICC dan akan berjalan sekitar panjangnya 2,6 kilo menuju Bumi Hijau Regency.
Komplek di mana kediaman Bobi berada dan akan melaksanakan pesta resepsi sejak sekitar pukul 10 nanti akan sampai di sana.
Dan tak hanya kereta kencana, Puspa dan juga Iqbal, di belakang saya di sini akan saya tunjukkan.
Mungkin agak sedikit.
Akan ada sekitar 15 andong.
Andong ini kita datangkan, didatangkan maksud saya, dari Tanah Karo Brastagi.
Di sini ada satu kereta kencana yang akan dinaiki nantinya oleh sejumlah artis yang akan menghibur pesta resepsi dari Kahiyang Ayu dan Bobby.
Kemudian di belakangnya juga sudah ada 15 kereta atau andong maksud kami, 15 andong lainnya yang memang sudah dipersiapkan.
Hiasan-hiasannya juga cukup unik.
Di sini, oh ini.
Saya tunjukkan juga ini Iqbal dan juga Puspa, sudah ada semacam souvenir pernikahan yang kita belum tahu isinya apa.
Yang nanti akan diberikan oleh kepada para tamu undangan.
Dan belum dapat bocoran seperti apa isi dari souvenir tersebut.
Saya juga penasaran dan mudah-mudahan saya bisa dapat satu.
Beserta teman-teman saya juga di sini.
Dan ini di belakang saya sudah ada sekitar 15 andong lainnya yang masing-masing sudah dihiasi dengan bendera plastik.
Warna merah putih bendera Indonesia.
Dan juga bunga-bungaan segar serta kuda-kudanya juga tampak cantik di sini untuk lebih terasa kirapnya nanti.
Dan nantinya kita lihat juga kusir-kusir di sini mereka masing-masing menggunakan tutup kepala atau hias kepala.
Yang mencirikan banyak daerah yang ada di Indonesia.
Ada yang menggunakan topi dari Jawa, kemudian ada juga menggunakan tutup kepala dari Toba.
Menggunakan tutup kepala khas Mandailing, juga karo.
Bahkan Papua, mereka menggunakan tutup kepala untuk lebih memeriahkan kirap ini nanti.
Dan secara urut-urutan Puspa dan juga Iqbal, nantinya setelah patwal berjalan keluar menuju gerbang,
Nanti akan diawali oleh kereta milik pengantin.
Kemudian disusul juga dengan kereta dari Presiden Joko Widodo dan keluarga.
Serta kereta yang akan dinaiki oleh pihak keluarga Nasution.
Yaitu pihak keluarga Bobby Nasution, dan nantinya juga akan diiringi oleh tari-tarian, semacam tari-tarian yang menggunakan baju khas Sumatera Utara.
Dari para polwan sekitar 50 orang nantinya.
Dan juga akan ada urutan lagi ke belakang seperti ada pemusik dari khas Mandailing.
Pemusik dari Melayu, dan juga nanti akan ditutup oleh bentor atau becak motor yang khas dari Medan sendiri.
Sekitar 50 becak motor yang akan diisi oleh para relawan.
Jadi ini akan meriah sekali dan saya nanti akan mengikuti.
Kirapnya juga dan nantikan lagi informasi selanjutnya dari resepsi Kahiyang Ayu Bobi di Medan.
Kembali ke studio.
Baik, terima kasih Desi Aritonang yang manglingi sekali ya.
Cantik sekali dengan kebayanya.
Selamat bersenang-senang di sana.
Kami tunggu nanti informasinya karena sepertinya ini akan ramai sekali.
Mengingat tadi pesertanya cukup banyak.
Ada juga para artis selain dua pasangan dan dua keluarga yang sedang berbahagia ini.
Dan selain itu juga cukup menariknya adalah ketika kereta.
Kencananya itu akan mulai jalan begitu.
Ada 8 kereta kencana dan juga ada 15 sado ataupun andong.
Yang akan menyusuri itu panjangnya sekitar 25 meter kalau saya tidak salah.
Ditambah lagi dengan iring-iringan kirap budaya yang menggunakan baju-baju adat nasional.
Ini kita teringat flashback ke 17-an kemarin ya.
Semuanya pakai baju nasional yang membuat kita akhirnya ingat kembali nilai luhur.
Dan sebenarnya kita juga jadi belajar begitu bagaimana adat budaya dari Solo.
Pada waktu itu, bagaimana juga adat budaya dari Mandailing ini.
Ini karena antar etnis ya.
Tapi kalau tadi kita lihat kereta kudanya selain dihiasi dengan bendera merah putih.
Dan juga Bunga.
Ini juga ada bunga-bunganya yang justru menarik perhatian saya sebenarnya ya.
Ini tidak kalah dengan di Solo, pesta resepsi Kahiyang Ayu Bobby di Medan juga akan dimeriahkan oleh kirap 7 kereta kencana.
Ya, seperti tadi yang sudah dikatakan ya, bahwa selain bunga segar, kereta kencana ini dihias dengan nuansa adat Mandailing.
Minggu 26 November menjadi pesta resepsi dari serangkaian pesta adat Mandailing pernikahan Kahiyang Ayu dan Bobby Nasution.
Kemeriahan di Solo dengan kirap kereta kencana akan dinikmati warga Medan yang juga ikut merasakan kemeriahan pernikahan putri presiden.
Sebanyak 7 kereta kencana dan 14 kuda dibawa langsung dengan jalur darat dan laut sejak Sabtu 18 November.
sebelumnya kita akan menikmati kereta kencana di medan dan dihiasi dengan kereta kudanya
Jam 2 berangkat sampai sini Rabu malam jam.
Itu jalur darat ya Pak ya?
Jalur darat, laut, darat.
Ya ada yang berontak tapi bisa ditangani.
Seperti apa penanganannya, Pak? Penanganannya.
Kan anu apa itu istilah itu didiemi, suruh diem itu sama dikasih makan.
Sebelum menjadi wali kota hingga mengunduh mantu, kuda-kuda milik Mujiono sering digunakan Presiden Joko Widodo.
Sementara di Medan,
Kereta kencana presiden akan ditarik oleh dua kuda betina bernama Agustin dan Srikandi.
Kuda betina dipilih agar lebih jinak dan aman saat melaksanakan kirap.
Dipakai bapak itu beliau sebelum jadi wali kota, sampai beliau jadi presiden, sampai mantu itu pakai kudaku, udah lengganan ya.
Betina itu kan satu kan kudanya kan mudah dijinakkan.
Yang kedua itu ndak anu istilahnya ndak nakal gitu loh.
Terutama kasih makan dulu yang kenyang.
Kuda itu pasti jinak.
Tapi kan sebelumnya sudah pernah dipakai.
Tujuh kereta kencana dari Solo ini dihiasi dengan sarung songket dan ulos.
Kain dekor khas Mandailing sebagai penutup atap dan samping kereta serta bunga-bunga segar.
Kuda dan kereta kencana ini nantinya akan dipulangkan ke Solo pada Senin pekan depan.
Desi Aritonang, Medan.